Bupati Bekasi nonaktif Neneng Hasanah kembali mengembalikan uang dugaan suap terkait izin pembangunan proyek Meikarta.
Juru bicara KPK Febri Diansyah pada Jumat sore mengatakan Neneng beberapa waktu yang lalu telah menyerahkan 2 miliar rupiah kepada KPK.
Dalam dakwaan Direktur Operasional Lippo Group Billy Sindoro, Neneng disebut menerima suap sekitar 10,8 miliar rupiah untuk meloloskan pembangunan proyek Meikarta. Perlu kami sampaikan ada tambahan.
Pengembalian uang dari salah satu tersangka, yaitu Bupati Bekasi, sejumlah 2 miliar rupiah pada KPK, sehingga totalnya informasi saya dapatkan sampai dengan saat ini total pengembalian untuk dari Bupati Bekasi adalah 8 miliar rupiah. Masih ada rencana untuk pengembalian lebih lanjut, nanti kita tunggu saja dan jika sudah ada tentu kami informasikan.